Aku pastikan kau tak akan bisa mengalahkanku.
Biarkan aku yang menghadapinya.
Padahal aku masih ingin bertarung dengan naga itu.
Kemampuan yang kau punya, Siliwangi.
Tidak bisa aku anggap remeh.
Aku
tidak bisa aku anggap remeh
tidak bisa aku anggap remeh

Bantulah hambamu ini untuk mengalahkan.
Subang Larang. Sekarang kau malah jadi begini.
Kau sendiri yang celaka.
Aku adalah rakamu.
Sebagai seorang raka.
Sudah menjadi kewajiban.
Dan asal Rai tahu.
Raka tidak mau.
Rai terluka sedikit pun.
Ingat itu, adikku.
Di saat-saat seperti ini dia malah menghilang.
Kamu tidak akan menemukan Antari.
Karena dia sekarang.
Sedang menjadi Dahayu.
Yang membuatku menjadi begini.
Katakan itu istri.
Larang.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Kau akan kabur ke ujung dunia pun.
Akan ku kejar Walang.
Allah.
Yang Maha Kuat.
Dan Maha Memberi petunjuk.
Tunjukkanlah kepada hamba.
Agar hamba bisa menundukkan naga raksasa.
bagaimana caranya agar hamba bisa berhunung dengan naga raksasa
Bola mutiara itu.
Jangan-jangan ini adalah petunjuk dari Allah.
Kalau bola mutiara itu menjadi titik kelemahan naga itu.
kalo boleh mutiara itu menjadi titik kelemahan naga itu
Alhamdulillah.
Untuk mendapatkan tombak itu.